Dan saya telah menjawab 46 pertanyaan.
Dan mudah-mudahan jawaban sudah dijawab dengan sebaik-baiknya.
Hal-hal lain tentunya nanti penyidik yang akan menyampaikan atau menjelaskan.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.